Kawasan Dago, Kota Bandung, Jawa Barat, dikenal sebagai salah satu tempat ikonik.
Letaknya di sepanjang Jalan Insinyur Haji Juanda.
Kawasan Dago ini menjadi kawasan yang tak lepas dari kesan anak muda.
Kawasan Dago identik dengan tempat nongkrongnya anak muda.
Nah, di salah satu gang nih di Dago bagian utara sana terdapat sebuah kampung kreatif bernama Kampung Kreatif Dago Pojok.
Dan saya akan mengajak Anda untuk mengunjunginya.
Selamat datang di Kampung Kreatif Dago Pojok.
Bukan tanpa alasan kampung ini dijuluki sebagai kampung kreatif.
Di sini, nuansa seni kental terasa.
Saat memasuki gang, saya disambut dengan tembok bermural.
Meski sudah agak pudar.
Tembok-tembok ini tetap mencuri perhatian saya.
Semakin masuk ke dalam, sejumlah anak kecil tengah memainkan kuas dengan cat warna-warni di atas kanvas.
Mereka menghasilkan lukisan yang bervariasi.
Puluhan hasil karya anak-anak ini rencananya akan dipamerkan dalam event Art Braga pada September 2022.
Mendatang.
Gimana serunya? Kayak banyak temen-temen gitu. Jadi kayak seru, kayak ketawa-ketawa gitu.
Seru, banyak teman, suka kena tuh gitu.
Selain melukis, ada pula workshop pembuatan wayang golek.
Wayang ini dibuat dari kayu albasia.
Diperlukan keterampilan dan ketelitian dalam membuat wayang golek.
Sementara kegiatan yang satu ini adalah kegiatan musikalisasi puisi.
Anak-anak muda yang tergabung dalam kelompok bernama Peluru Kata berlatih, memainkan alat musik dan membaca puisi.
Nantinya mereka akan tampil untuk membaca puisi dengan diiringi alunan musik.
Ya, kegiatan-kegiatan tersebutlah yang membuat Kampung Dago Pojok di Kelurahan Dago, Kecamatan Coblong, Kota
Kota Bandung dijuluki sebagai kampung kreatif.

Diinisiasi oleh Rahmat Jabaril, seorang seniman seni rupa sejak tahun 2000.
Rahmat yang melihat potensi kesenian di Dago Pojok pun berkeinginan membuka ruang kreativitas bagi masyarakat sekitar.
Waktu itu saya terinspirasi bagaimana kemudian ruang-ruang yang ada di kawasan Dago Pojok ini bisa dieksplorasi gitu ya, lewat seni.
Kampung Kreatif Dago Pojok diresmikan pada 28 Oktober 2000.
Kehadiran kampung ini pun disambut baik oleh para warga setempat.
Makin rame, makin seru, terus makin anak-anaknya antusias terus.
Namun sayangnya kini Kampung Kreatif Dago Pojok sepi dari kunjungan wisatawan.

Padahal sebelumnya wisatawan ramai berdatangan. Warga dan tokoh masyarakat Kampung Kreatif Dago Pojok pun kini tengah berjuang.
Untuk membangkitkan kembali geliat dan potensi yang ada di Kampung Kreatif Dago Pojok.
Nah, setelah berkeliling di Kampung Dago Pojok, sekarang giliran rekan saya, Wilam Nasution, yang akan mengajak kulineran.
Lokasinya masih searah, sekitar 1 km dari Kampung Dago Pojok dan masih di pinggir Jalan Dago.
Di sini ada kue balok dan es cincau hijau yang biasanya ramai dikunjungi.
Pilihan kue baloknya juga banyak dengan berbagai topping.
Yang favorit ada topping taburan coklat dan keju.
Selain itu ada pilihan matang atau setengah matang.
Setelah dipesan, kue balok segera dibuat.
Yang uniknya, cara memasak.
Kue balok dipanaskan dari atas dan bawah selama kurang lebih 10 hingga 15 menit.
Jika sudah dihidangkan, paling enak langsung disantap selagi hangat.
Nah, harga kue balok di sini bervariasi dari 3 hingga 5 ribu rupiah.
Sementara es cincau hijau mulai dari Rp7.000.
Rasanya gurih dan ada sedikit manis.
Tapi kalau saya lebih milih yang setengah matang.
Karena ada sensasi yang berbeda, yaitu lumer di dalam mulut. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.